Akibat banjir, listrik di sejumlah wilayah di Jabodetabek dipadamkan.
Melalui akun Twitternya, PLN menegaskan hal ini dilakukan demi keselamatan warga.
Untuk mencegah warga tersengat listrik dan hubungan pendek arus listrik.
Dikutip dari akun Twitter.
@PLN_123 Perusahaan Listrik Negara mengimbau masyarakat.
Untuk mengantisipasi bahaya yang bisa timbul dari aliran listrik.
Di saat tempat tinggal mereka mulai tergenang air.
Hal yang bisa dilakukan adalah yang pertama, mematikan meteran listrik di dalam rumah.
Dan mencabut peralatan listrik yang masih tersambung dengan stop kontak.
Selama ada genangan air, masyarakat pun diimbau untuk menaikkan alat elektronik ke tempat yang lebih tinggi.
Warga yang mengetahui aliran listrik di daerah yang terkena banjir namun belum padam,
Harus segera menghubungi kontak center PLN 123.
Atau menggunakan aplikasi PLN Mobile serta menghubungi kantor PLN terdekat.
Hubungi juga instansi terkait penanggulangan banjir.
Dan saat banjir sudah surut, masyarakat pun diimbau untuk memastikan
Bahwa peralatan elektronik serta meteran listrik dalam keadaan kering sebelum dinyalakan kembali.